Dan untuk mengelaborasinya, kami telah terhubung bersama melalui sambungan Zoom dengan Ketua Umum Badan Musyawarah Perguruan Swasta, ada Bapak Saur Panjaitan.
Halo, selamat pagi Pak Saung.
Halo, selamat pagi Pak Sahur menuju siang.
Pak Saur terkait dengan ya pertambahan pajak di dunia pendidikan nih. Menurut Pak Saur bagaimana?
Seperti apa nih Badan Musyawarah Perguruan Swasta menyikapi rencana pemerintah mengenakan pajak pertambahan nilai atau PPN pada jasa pendidikan swasta ya.
Dan apa yang mendasari sikap BMPS tersebut?
Terima kasih Mbak Mai sama Mbak Sarah, saya terima kasih dan suarakan dengan saya ini.
Hari ini saya hadir di CNN ini mewakili teman-teman swasta Indonesia.
Yang pertama kami harus mengatakan bahwasannya kami merasa sangat terkejut.
Terganggu, prihatin, kecewa, dan khawatir sekali dengan rencana pengenaan PPN ini pada jasa pendidikan.
Nah, kenapa? Kami ulangin.
Karena kan PPN ini kan sebenarnya adalah pertambahan nilai untuk barang yang diproduksi oleh produsen kepada konsumen.
Jadi yang disasar adalah konsumennya.
Berat ini konsumen pendidikan.
Nah, sebenarnya kan sudah jelas.
Jadi hal yang baik pemerintah mengenakan pajak itu hal yang baik.
Kita sangat mendukung itu.
Tetapi untuk PPN ini sendiri sudah ada kan pengecualiannya.
Ada barang-barang tertentu yang nggak kena PPN.
Demikian juga jasa, ada yang tidak kena.
Yakni di Peraturan Menteri Keuangan nomor 223 tahun 2014.
Itu sudah jelas salah satu di antaranya adalah jasa pendidikan itu tidak terkena kepada PPN.
Jasa pendidikan ini.
Nah, jadi dengan hari ini ada wacana untuk menghapuskannya itu.
Jadi kalimatnya menghapuskan menjadi kena PPN yang sebelumnya tidak kena.

Kami dari swasta sangat khawatir sekali, sangat ragu sekali, kenapa ini?
Jadi kita mempersoalkannya, mempertanyakannya kepada pemerintah dalam hari ini oleh Kementerian Keuangan.
Pak Saur apa dasarnya?
Dasarnya kan kita sangat jelas.
Di Undang-Undang Dasar 45 itu di pasal 31 kan jelas kita pendidikan itu.
Rakyat ini kita mempunyai berhak mendapatkan pendidikan.
Dan di ayat 3 itu.
Pemerintah itu menegaskan, mengusahakan dan menyelenggarakan untuk pendidikan itu.
Jadi pemerintah itu mengusahakannya.
Jadi dia menggunakan cara bagaimana supaya pendidikan berjalan dengan baik.
Nah, salah satunya kami dari swasta dalam hal ini menjadi mitra sekolah.
Manakala negeri belum bisa untuk melayani seluruh rakyat Indonesia untuk pendidikannya.
Kita hadir untuk melayani pendidikan itu.
Bahkan sebelum merdeka itu sudah melayani itu.
Dengan demikian, silahkanlah diusahakan bagaimana untuk menyelenggarakan pendidikan ini.
Bukan malah ujuk-ujuk mengenakan malah PPN kepada kami penyelenggara sekolah swasta itu yang dipajakan itu.
Saya pikir jelas ingin sampaikan seperti itu, Mbak Mira sama Mbak Miai sama Mbak Sarah.
Iya Pak, nah kalau kita berbicara mengenai sekolah swasta dan juga kondisinya pada saat pandemi seperti ini gitu ya Pak ya.
Seperti apa kalau bisa dijelaskan, Pak?
Kondisinya terkait dana operasional dari sekolah swasta nih.
Terima kasih Mbak Mai dengan Mbak Sarah.
Saya harus katakan, tidak hanya dalam posisi sebelum pandemi pun sebenarnya swasta itu sudah menjerit.
Apalagi dengan company.
Tidak hanya pendidikan, hampir semua memang terkena.
Tapi kami di swasta itu lebih kena lagi.
Karena swasta itu kan sebenarnya di samping memang dia mendapatkan bos dari pemerintah.
Bos itu dan tanda petik bantuan ya.
Bantuan hal itu.
Kemudian kan kita adalah memungut daripada orang tua untuk menyelenggarakan biaya operasional sekolah dari orang tua.
Nah, orang tua ini kena pandemi.
Nah, karena pandemi sehingga dia tidak membayar, banyak sekali yang tidak masuk uang sekolahnya di sekolah.
Artinya pemasukan daripada sekolah sekolah swasta itu menjadi sangat terganggu.
Oleh karena itu sementara biaya pengeluarannya, operasionalnya, kita bersepakat hampir seluruh kita yayasan-yayasan ini untuk para guru atau para pamong.
Mohon maaf istilah Taman Siswa para pamong.
Para guru ini, tenaga pendidik dan seluruhnya itu tetap kita bayar.
Jadi kita membayar gajinya.
Tetapi pemasukannya sangat berkurang karena pandemi ini.
Nah, kita lagi mempersoalkan itu.
Nah, jadi ujuk-ujuk lah ini kalau bahasa sana ujuk-ujuk.
tiba tiba kita mengambil ujukan
nah kita lagi mempersoalkan itu

Kan begitu ya.
Loh, ini kita lagi dalam keadaan seperti ini.
Mbok ya iyo lah, nanti kita apalagi seperti sekarang ini di bulan Juni begini, Mbak Mai sama Mbak Sarah, kita lagi berjuang habis-habisan untuk bagaimana mencari murid.
Mencari murid yang menjadi sisa kuota dari sekolah negeri.
Ini kan PPDB.
Karena begitu nanti dapat muridnya, itulah yang menjadi biaya operasionalnya, masukan operasionalnya itu.
Udahlah muridnya kecil, banyak yang nggak dapet.
Kemudian orang tua pada banyak nggak bayar.
Nah, sekarang tiba-tiba ada wacana untuk PPN ini, saya pikir ini menjadi kurang bijak lah gitu ya, kalau menurut saya begitu.
Oke, Pak Saur, ini kan baru rencana ya sebenarnya.
Tapi kalau misalnya rencana pengenaan PPN pada sekolah swasta ini nantinya beneran terjadi.
Ini seperti apa sih nantinya dampak yang mungkin akan dirasakan?
Kepada orang tua murid dan juga murid yang bersekolah di sekolah swasta?
Ini saya memang dikatakan wacana ya.
Tapi boleh nggak saya berandai-andai? Kalau tidak ada berada-ada, masakan tempua bersarang rendah, gitu ya.
Sebenarnya ada apa kok ya tiba-tiba sekarang diwacanakan seperti itu.
Saya setuju Mbak Maya, memang belum diputuskan ya Mbak Sarah ya di DPR sana.
Tapi ingin kami sampaikan, kalau bahasa kami ini, Mbok Yo.
Sebelum jadi draft kan enak juga diadakan ini misalnya uji publik dulu atau apalah, kita diminta masukan dari sekolah swasta ini.
Bagaimana sebenarnya dampak daripada itu.
Jangan sudah langsung draft di Senayan.
Kita percaya sih teman-teman, Bapak Ibu anggota yang terhormat di Senayan pasti akan mengkritisi dengan baik.
Tapi kami sebagai pelaku di lapangan swasta ini, kan kami sangat terbuka.
Kami bukakan pintu selebar-lebarnya.
Kami bungakan karpet merah kepada Kementerian Keuangan.
Bagaimana tentang dampaknya kalau PPN ini dilaksanakan di sekolah swasta?
Kami akan buka itu.
Nah, karena PPN itu ujungnya adalah kepada konsumen.
Kan konsumen yang menanggung itu, yang disasar adalah konsumen katakanlah tanda petik yang orang kaya.
Maka tentulah nanti ini kita gunakan istilah kita mungkin di mall ya, Mbak Sarah ya sama Mbak ya.
Maka harga itu akan dinaikkan.
Bagaimana pasti ada terjadi kenaikan lagi harga.
Menjadi berlomba lomba menaikkan harga itu.
Yang ujungnya konsumen menjadi kena imbasnya tinggi lagi biayanya.
Demikian juga untuk penyelenggaranya.
Sehingga akan dikenakan orang, sekolah ini menjadi biayanya mahal sekali.
Karena kena lagi ada di situ, termasuk di dalamnya ada PPN itu.
Itu kalau diterapkan di sekolah.
Jadi orang tuanya, mohon maaf, konsumennya terganggu.
Kemudian sekolahnya terganggu.
Hanya yang pemerintah saja senang merasa ada dapat uang masuk.
Dapat pajak untuk mengatasi kepada kekurangan-kekurangan yang lain.
Kalau ini diterapkan, swasta itu pasti sangat terganggu.
Orang tuanya terganggu.
Dan masyarakat sangat terganggu.
Dan saya ingin katakan satu lagi.
Mohon maaf, saya perjelas gini.
Kenapa sih harus dipajakin PPN ini?
Kalau nggak di
Saya dibalik pertanyaannya Mbak Maya sama Mbak Sarah.
Kalau PPN ini nggak dikenakan ke jasa pendidikan,
Sebagaimana peraturan Menteri Keuangan sebelumnya.
Tapi sebelumnya kan Kemenkeu ini mengklaim bahwa pengenaan PPN pada jasa pendidikan ini adalah untuk keadilan.
Bahkan yang untuk sembako waktu itu juga kan akhirnya diperjelas bahwa memang ada yang premium yang akan dikenakan biaya.
Atau kenakan PPN lebih banyak gitu ya.
Nah, bagaimana nih BMPS menanggapi hal tersebut, Pak?
Memang agak sumir ya.
Masalah keadilan tanda petik ya.
Kalau saya nggak salah baca juga dulu CNN juga menyampaikan.
Saya ingat juga di seperti ini acara ini.
Belum lama, kalau nggak salah di bulan Maret.
Ada PPN mobil mewah itu.
Kalau kita mau cari-cari masalah keadilan itu kan sangat relatif.
Nah, kita harus katakan.
Di pasal 55 Undang-Undang.
Undang-Undang Nomor 20 tahun 2003.
Itu kita dari swasta sudah pernah.
Mengadakan itu ke Mahkamah Konstitusi.
Ada kalimat di sana.
Pemerintah dapat untuk membantu.
Biaya penyelenggaraan di sekolah.
Nah, itu sudah kita.
Mahkamah Konstitusi kan.
Dan itu kalimat depannya sudah dibuang.
Artinya pemerintah bertanggung jawab untuk.
Untuk mengenakan itu.
Nah, kalau ditanya misalnya keadilan.
Swasta itu maka sudah melaksanakan keadilan, Mbak Maya.
Sama Mbak Sarah.
Kita ini biasanya mensubsidi silang.
Jadi misalnya ada yang teman-teman di NU,
Dan kami di Taman Siswa.
Atau dan semuanya itu.
Biasanya mereka mengelola.
Nanti ada yang.
Itu biasanya disubsidi silang.
Kalau antar sekolah.
Demikian juga kalau di sekolah yang bersangkutan.
Biasanya juga disilang.
Ada orang yang tidak mampu.
Biasanya diberikan beasiswa.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi keadilan yang diklaim oleh pemerintah.
Kami dari pengelola swasta.
Sudah langsung menerapkan di lapangan.
Gitu loh, sudah menerapkan lapangan.
Saya kembalikan kepada pemerintah.
Ditetapkan di tempat yang lain lah gitu.
Bukan di jasa pendidikan ini.
Kami dari pengelola jasa pendidikan.
Tanda petik keadilan itu.
Kami langsung sudah mempraktekannya di lapangan.
Nanti ada orang yang kurang mampu.
Sama yang tidak mampu.
Mereka akan mensubsidi silang.
Kepada orang yang tidak mampu itu.
Tidak dipaksakan semua uang.
Itu satu sekolah.
Kalau penyelenggara sekolah.
Dia mempunyai banyak sekolah.
Beberapa sekolahnya yang mampu.
Itu nanti akan mensubsidi.
Sekolahnya yang kurang mampu.
Bukankah ini keadilan?
Sudah langsung dilaksanakan.
Oleh swasta itu sendiri gitu ya.
Jadi memang pihak-pihak
Sekolah swasta ini.
Subsidi silang ya.
Menegakkan keadilan ya Pak Saur ya.
Nah, Pak Saur,
Saya tuh penasaran sih.
PPN yang dikenakan.
Nanti ke depannya akan.
Sama pemerintah sendiri.
itu dia ya
saya senang sekali
Pertanyaannya Mbak Mai.
Sama Sarah.
Pintu lebar kami.
Dan kami siapkan.
Atau kami sangat siap.
Setelah fakta.
Nah memang Mbak Maya.
Harus saya katakan, swasta ini juga.
Samalah dengan teman-teman yang lain.
Sekolah itu mewah sekali.
Tetapi kita tidak menutup mata.
Tapi kita melihat.
Yang pada umumnya.
Sekolah swasta itu.
Yang di bawah.
Yang dia tidak mampu.
Pemerintah kan mengakuin.
Kan swasta itu diberikan dana bos.
Bantuan operasional sekolah.
Diberi untuk itu.
Karena itu amanat undang-undang.
Kalau memang swasta itu.
Sudah besar-besar semuanya.
Ya untuk apa lagi itu bos itu?
Monggo kita dipajakin untuk itu.
Karena memang kita tidak mampu itu.
Memang kan ini amanat konstitusi.
di undang undang dasar empat puluh lima ribu empat ratus tiga puluh satu
Kita lihat itu di Undang-Undang Sipdinas.
Itu kan bagaimana pemerintah punya kewajiban gitu ya.
Nah, swasta ini.
Kita ini membantu pemerintah.
Sama-sama mau mencerdaskan anak bangsa gitu.
Mencerdaskan anak bangsa.
Saya senang sekali.
Sebelum sampai harusnya ke Senayan.
Ini kan sekarang sudah zaman medsos yang luar biasa ya.
Sudah luar biasa ini.
Kita diundang dulu.
Diajak bicara bagaimana.
Oh, begini, begini, begini.
Hanya kena berapa sekolah aja.
Mungkin ada yang kena.
Mungkin beberapa sekolah.
Tapi dari judulnya saja.
Ini kan bikin gaduh.
Sekolah jasa pendidikan kena PPN.
Itu judulnya saja.
Akhirnya kan jadinya.
Jadi capek gitu ya.
Jadi orang terganggu pemikirannya untuk itu.
Jadi saya pikir.
Sekali lagi kami mendukung pemerintah itu untuk bayar pajak.
Mbak Maya sama Mbak Sarah.
Di swasta juga kami bayar pajak.
Kena bahaya juga.
Untuk sekolah-sekolah yang katakanlah favorit.
Yang mungkin punya penghasilan yang besar.
Guru-gurunya itu di atas PTKP.
Pasti kena PPh dia pasti bayar pajak.
Tapi sebagian besar itu yang di bawah PTKP.
Ya nggak akan mungkin bayar pajak.
Itu misalnya PPh.
Demikian juga yayasan penyelenggaranya.
Begitu nanti ada disisa daripada hasil usahanya.
Ada sisa usahanya.
Dia dikenakan PPh badan kan.
Kan gitu ya.
Karena dia punya NPWP.
NPWP.
Itu juga bayar pajak, Mbak.
Nah, jadi kalau misalnya dia banyak sekali hasilnya,
Maka PP badannya kena besar juga.
Tapi kalau misalnya kecil.
Dan nggak ada sisanya.
Ngapain dia perlu pajak?
Mbak Mai sama Mbak Sarah.
Saya setuju tagline-nya daripada Kementerian Keuangan.
Orang bijak taat pajak.
Tapi saya izinkan juga saya sampaikan hari ini.
Tidak bijak kalau semua kena pajak.
Nah, gitu ya.
Orang bijak taat pajak.
Tapi hari ini ingin kami sampaikan dari swasta.
Dan jasa pendidikan.
Tidak bijak kalau semua kena pajak.
Baik, Pak Saud Panjaitan.
Semoga saja harapan-harapan dari pihak swasta ini.
Bisa terakomodir dengan baik ya.
Oleh pihak pemerintah.
Sebelum menjadi draft dan juga diundangkan.
Bapak Saut Panjaitan.
Ketua Umum Badan Musyawarah Perguruan Swasta.
Terima kasih atas waktunya berbincang bersama.
CNN Indonesia After.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Mbak.